Aku kira mereka beneran ke pengadilan agama.
Kok malah ke tempat kayak gini sih?
Tiana belum ceritain semuanya lagi.
Boleh lah yuk.
Senang banget ya Bu hari ini.
Ibu seneng gak?
Eh, tadi tuh nasi gorengnya enak loh.
Ibu!
Ibu. Woi, jangan lari lo! Jangan kabur lo!
Ibu bangun, Bu. Tolong! Tolong! Ibu!
Pertandingan volinya?
Mau ke mana mereka?
Mau ke pengadilan agama.
Ini kabar bagus.
Kamu kok gak salam mama kamu?
Udah lah, gak apa-apa.
Mungkin dia capek.
Aku makin heran sama Wulan.
Kayaknya dia nggak beres sama dia.
Kamu benar-benar gak tahu?
Ada apa dengan dia?
Syukurlah Bapak sudah datang.
Sekarang Bapak ditunggu di ruang panitia.
Kalau begitu saya.
Biar antar istri saya dulu ke dalam.
Nanti saya menyusul ke sana.
Aku kira mereka beneran ke pengadilan.
Ke tempat kayak gini sih?
Tiana belum ceritain semuanya.
Angkatlah tadi sedikit harusnya.
Tak bisa, Pak, ini sempit kali.
Ah, ya sudahlah.
Lagi pula mama sama bapak ini kenapa ke sini pakai baju seperti ini?
Kita ini kan mau nonton pertandingan, bukan mau kondangan, Mak.
Memangnya tak boleh pakai baju begini nonton pertandingan?
Bukannya tak boleh, tapi seperti salah kostum, Mak. Ini kan.
Ini kan kita di gor, panas.
Baju ini bukan sekedar penutup badan.
Tapi juga identitas budaya.
Dan budaya itu harus dilestarikan.
Pada sih kita apalah.
Ya sudah kalau gitu aku mau gabung sama temanku dulu ya.
Kau main yang bagus ya.
Biar menang sekolahmu.
Insya Allah, Pak.
Doakan ya.
Cibubur, Cibubur, Cibubur.
Cibubur deh, Cibubur.
Kapan sih nih angkot jalan?
Dari tadi perasaan gak jalan-jalan deh.
Banget.
Nanti bau ketek.
Pak, cepetan dong, Pak.
Cibubur, Cibubur, Cibubur.
Eh, Susan.
Bisa kebetulan gini.
Salak pondoh dari Filipina.
Kalau jodoh tidak ke mana.
Kebetulan banget gue bisa satu angkot sama si Bobby.
Jadi kalau nanti pas sampai GOR, Roman lihat.
Pasti dia cemburu banget sama gue.
Bau anyir karena bakar ubi.
Susan cengar-cengir karena ngelihat Bobby.
Emang ketamanan Bobby mah emang udah luar biasa lah.
Banyak serpihan-serpihan orang tampan nih muka Bobby.
Sebelah sini serpihan Vino G. Bastian.
Sebelah sini Lee Min Ho.
Sebelah sini Roman.
Sebelah sini artis-artis Korea.
Eh, siapa yang mau meluk Bobby?
Kalian semua sudah siap?
Kalian akan main pertama.
Ya, tapi Pak.
Karin belum datang.
Loh, dia ke mana?
Saya tahu, Pak.
Tuh, Karin ke mana sih?
Gak ada yang lihat dia?
Gak tahu.
Saya tidak bisa ikut pertandingan hari ini.
Karena ibu saya kecelakaan semalam.
Ibunya Karin kecelakaan.
Ya Pak, terus gimana dong, Pak?
Berarti pemain kita kurang satu dong.
Kita harus cari pemain cadangan.
Kalau tidak, kita bisa didiskualifikasi.
Gimana kalau Susan aja?
Kemarin kan dia sempat ikut seleksi.
Pasti dia bisa main di pertandingan ini.
Iya bener, Susana aja.
Soalnya kemarin dia bilang dia pengen jadi supporter.
Mending dia aja deh yang main daripada nggak ada.
Ya sudah, kalian telepon dia sekarang.
Suruh dia ke sini.
Bel, mendingan lo telpon Susan deh.
Soalnya kan lo deket sama dia.
Lo nyuruh gue buat telepon Susan.
Kenapa enggak lo aja yang nelfon?
Enak aja lo nyuruh-nyuruh gue.
Eh Lan, lagian tuh kita udah gak temenan sama si Susan.
Ngapain sih lo nyuruh-nyuruh kita buat nelfon Susan?
Kalian situasi kayak gini aja masih sempet berantem.
Yaudah gue aja yang nelfon.
Iya, Bobby juga denger.
Bobby nggak swasta juga kupingnya.
Lo ke Gor ya sekarang.
Soalnya kita butuh pemain cadangan.
Maksudnya gue jadi pemain cadangan voli?
Soalnya si Karin tiba-tiba gak bisa datang.
Lo ke sini ya sekarang, gue tunggu.
Yaudah, gue ke situ sekarang.
Gue belum jalan nih, gue masih di angkot.
Angkotnya juga nggak jalan-jalan dari tadi, Yas.
Aduh, gimana ini, gue juga bingung.
Sekarang juga lo datang ke GOR.
Ini demi nama baik sekolah kita.
Itu tadi tuh dari Yasmin, Bob.
Katanya tuh mereka kekurangan pemain cewek buat pertandingan turnamen voli.
Berarti sekarang Susan dibutuhkan banget nih.
Waduh, makan kawat kena kedongdong.